Wakil Presiden Jusuf Kalla memantau pembangunan sejumlah fasilitas yang akan digunakan pada Asian Games.
Wapres menyatakan puas dengan kinerja pembangunan saat ini dan optimis pembangunan akan selesai tepat waktu.
Dalam kunjungan ini, Wapres didampingi Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani.
Dan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono.
Rombongan meninjau tiga lokasi di kawasan Gelora Bung Karno, yakni Stadion Utama, Istora, dan Pusat Olahraga Air.
Selain itu, rombongan juga memantau pembangunan Velodrome Rawamangun, Pacuan Kuda Pulau Mas, dan Wisma Atlet Kemayoran.
Pembangunan Wisma Atlet dinyatakan telah mencapai 70%.
Pandangan saya dan kita semua memenuhi syarat kualitas dan syarat waktu.
Pendidikan sangat penting kualitasnya dan waktu selesai.
Walaupun baik sekali tapi tidak selesai pada waktunya kan salah juga kan.
Walaupun selesai cepat tapi kualitas jelek, salah juga.
Tapi ini dua syarat kualitas dan waktu insya Allah dipenuhi.
Hingga kita berterima kasih ini semua kepada pelaksana.
Menteri, mulai dari menterinya sampai para pekerja di sini.
Karena telah mereka kerja sini sampai jam 1 malam, jangan lupa itu.
Itu cukup berbaktilah untuk mengejar waktu.